Kita melihat bahwa ada tiga persimpangan di Jalan Mampang Prapatan yang ditutup oleh Dishub Jakarta Selatan dengan tujuan untuk mengurai kemacetan.
Untuk mengetahui informasinya, kita juga sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan.
Selamat pagi Reza, bagaimana sejauh ini kondisi di sana?
Ya, Rian dan Lady, memang sejak pukul 10 malam tadi tiga persimpangan di Mampang Prapatan, Mampang Prapatan Raya, Mampang Prapatan dan juga Mampang Prapatan 7 sudah ditutup untuk melakukan rekayasa lalu lintas.
Dan mungkin kondisinya dapat Anda lihat sendiri memang tidak ada kemacetan berarti memang, tapi keadaan pagi ini sendiri memang tidak bisa dijadikan tolak ukur, Lady dan Rian, karena memang jam-jam kepadatan.
Jumlah kendaraan sendiri tidak terjadi pada hari weekend dan biasanya sendiri memang terjadi pada hari-hari biasa, yaitu hari Senin dan hari Jumat.
Dan jika kita berkata apakah efisien penutupan ini, maka kita harus tunggu mungkin hari Senin dan hingga hari Jumat.
Namun dapat saya jelaskan sendiri penutupan ini sendiri jika saat ini kita berdiri di arah Mampang Prapatan Raya.
Di mana jika di tempat kita beli sendiri di Mampang Prapatan Raya, jika di belakang Anda sendiri itu adalah Mampang 7 dan Mampang 8.
Biasanya kendaraan dapat menuju langsung menuju ke arah Mampang 7 dan Mampang 8. Namun saat ini kendaraan harus berputar di U-turn di Garasindo.
Sedangkan untuk arah sebaliknya dari arah Mampang 7 dan 8 menuju ke Mampang Prapatan Raya harus memutar di U-turn di putaran bawah Mampang.
Dan memang di sini terdapat berbagai pro dan kontra, banyak pengendara yang setuju karena tiga tempat.
Persimpangan ini merupakan sumber kemacetan jika di jam-jam sibuk.
Namun juga beberapa masyarakat yang berada di sini justru menyayangkan karena jalan di persimpangan ini merupakan jalan hidup dan banyak fasilitas fasilitas publik yang berada di persimpangan ini.
Salah satunya misalnya warga sendiri sudah menyatakan keberatannya dan mungkin saya akan mengajak Anda berbicara sedikit dan berbincang sedikit oleh warga di Mampang Prapatan Raya ini.
Bapak Firly ya, Bapak Firly.
Pak, ini kan Mampang Prapatan Raya sendiri sudah ditutup dari ke arah 78.
Kalau Bapak sendiri sebagai warga sekitar sendiri menanggapi penutupan ini seperti apa, Pak?
Ya, saya sebagai warga Mampang, saya sangat tidak setuju.
Iya, karena akses jalan ini banyak istilahnya buat warga pada mau yang ke seberang Mampang 7, terus yang mau ke Mampang 8.
Dan juga putar.
Terlalu jauh, Pak, gitu.
Alasan dari penutupan tiga simpang ini karenanya adalah untuk mengurai kemacetan, karena di jam-jam sibuk ini menjadi sumber kemacetan.
kalau bapak sendiri melihatnya seperti apa pak
Ya, memang benar. Sebelum ditutup ini memang benar ada kemacetan, sumber kemacetan.
Tapi setelah ditutup gini, ada juga efek sampingnya ya buat warga, buat saya, istilahnya semua gitu, warga sini, warga Mampang, itu sangat keberatan, Pak.
Dan juga efek sampingnya bukan di sini aja. Memang di sini nanti kalau ditutup menurut saya memang lancar, tapi di dalamnya ini Pak nanti, di dalam Tegal Parangnya ini mungkin lebih parah daripada yang sudah-udahnya ini Pak. Sebelumnya aja sudah parah gitu Pak.
Kalau masukan dari Bapak sendiri ke pihak berwenang atau terkait sendiri, seperti apa, Pak?
Oh iya, kalau saya punya solusi, ya buat pemerintah, kalau bisa, ya putarannya itu jangan terlalu jauh, Pak. Kalau bisa di dekat lampu merah satu lagi, Pak, dekat Basmar.
Solusi saya yang kedua Pak, kalau bisa dibikin kasih jembatan layang aja Pak. Bagaimana Pak?
Terima kasih Pak Firly atas waktunya. Demikian beberapa pendapat dari masyarakat sekitar terhadap penutupan ini. Dan Rian dan Lady, memang untuk efektivitas sendiri memang belum dapat dilihat pada hari ini, khususnya hari Sabtu dan Minggu, karena memang jumlah kepadatan masih belum padat seperti hari-hari kerja seperti biasa.
Mungkin hari Senin atau hari Jumat kita dapat melihat.
Apakah uji rekayasa lalu lintas ini dapat berjalan efektif, Lady dan Rian?
Baik, Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.